Berdasarkan catatan Lembaga Sensor Film Indonesia,
Sepanjang tahun 2020, hanya terdapat 196 pengajuan sensor film.
Yang akan tayang di layar lebar.
Terdiri dari 68 film buatan lokal dan 128 film impor.
Angka tersebut hanya separuh dari jumlah rata-rata pengajuan sensor film.
Yang bisa mencapai 400 judul dalam setahun sebelum adanya pandemi COVID-19.
Kemudian untuk film impor 128 judul.
Nah, ini yang paling penting untuk bioskop.
Karena sebagaimana kita ketahui bioskop masih sempat tutup 6 bulan.
Kemudian baru buka ya, dan ini mempengaruhi juga jumlah film yang disensor.
Terutama juga produksinya yang memang terkena pandemi.
Hikmat Darmawan, pelaku industri film harus melakukan perubahan mendasar.
Jika ingin tetap bertahan di masa pandemi. Sama aku ya.
Hikmat juga memprediksi.
Butuh waktu hingga 5 tahun untuk industri film.
Untuk pulih dari segi ekonomi seperti saat sebelum pandemi. Abis itu aku udah sedih sama kamu.
Kemarin aja dalam 2020 baru 3 bulan tutup bioskop.
Itu dampaknya bisa dihitung bisa sampai 2 tahunan ke depan.
Apalagi sekarang kan naik turun naik turun, okupasi berkurang.
Bisa setiap saat kalau spike lagi.
Ditutup lagi, wallahualam gitu kan.
Masih banyak sekali, terlalu banyak unsur ketidakpastian.
Di dalam perencanaan bisnis.
Akhirnya kalau kita menemukan yang pasti-pasti,
Barangkali membutuhkan perubahan-perubahan mendasar.
Dari segi estetik, desain produk, strategi produksi.
Strategi pemasaran, sampai perubahan platform.
Jelang setahun pandemi COVID-19 di Indonesia.
Sebagian bioskop khususnya yang terdapat di perkotaan.
Telah diperbolehkan kembali beroperasi.
Namun, ada sejumlah syarat dan penerapan protokol kesehatan.
Dalam operasional bioskop di masa pandemi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.